Sementara itu, Jasa Marga telah menyiapkan antisipasi untuk menghadapi puncak arus mudik Natal dan Tahun Baru.
Yang diprediksi terjadi pada 24 Desember 2021 dan arus balik pada tanggal 2 Januari 2022.
Pada H-8 sampai H-5 Natal dan Tahun Baru 2021, tercatat sudah sekitar 648 ribu kendaraan yang keluar Jakarta.
Jasa Marga telah membentuk Satgas Siaga Natal yang akan ditempatkan di beberapa rest area guna mengurai kepadatan pengunjung.
Upaya lainnya adalah mengoptimalkan kapasitas lajur, memastikan bahu jalan bersih dari gangguan kendaraan.
Serta menangani lokasi rawan kepadatan yang telah diidentifikasi di sejumlah ruas jalan tol.
Dengan kondisi saat ini, khususnya di KM 66 Jakarta Cikampek.
Setelah pertemuan dengan elevated dan lajur bawah ya, jalur bawah Jakarta Cikampek.
Memang sudah terjadi kepadatan yang memang masih mayoritas orang-orang itu perjalanannya ke arah timur.
Jadi memang paling tinggi peningkatannya itu di kondisinya di KM66 tersebut.